Emang gak punya otak lo ya.
Berani lu ke rumah gue lagi?
Mau ngapain lu?
Gue gak akan pergi kok.
Sampai gue dapet bukti kalau lo itu adalah pelakunya.
Dan gue bakal jauhin lo dari Clara.
Gue gak mau pergi.
Ada apa sih?
Berisik banget deh.
Gue akan tetap di sini. Gue akan tetap di sini.
Gak mau. Gak mau pergi.
Bibi jadi ngeri.
Kelihatan jadi serem banget.
Pergi dari sini.
Raja, enggak mau.
Jangan pernah balik lagi ke rumah gue.
Pokoknya gue bakal cari tahu alasan kenapa lo jahatin gue.
Eh, denger ya.
Itu udah takdir lu kayak gitu.
Ini bukan takdir gue, Raja.
Pergi dari sini.
Raja, buka dulu dong.
Aja lo belum jawab pertanyaan gue.
Pokoknya gue gak akan berhenti untuk nuntut keadilan.
Atas.
Kenapa dia selalu membuat gua ngerasa bersalah?
Nyeremin banget loh kalau marah.
Mendingan Bibi buru-buru keluar aja ah dari sini.
Bibi mau pulang aja, Mas Ganteng.
Bibi tinggal di rumah ya.
Kalau pergi siapa yang ngurus rumah, Bi?
Bibi mau berhenti aja, Mas Ganteng.
Permisi, Mas Ganteng.
ini semua gagal alu putri
keluar dari rumah gue
Gak mau liat muka lo lagi.
Pokoknya Putri nggak boleh pergi gitu aja.
Pokoknya gue gak boleh biarin penjahat kayak raja itu lolos.
Enggak, gue mau gue.
Lo mau selamat.
Gue harus tetap menuntut keadilan.
Atas apa yang telah menimpa gue.
Dan apa pun yang terjadi.
Gue harus tetap berjuang.
Gue harus nemuin bukti.
Biar Clara juga percaya.
Dan gak akan lagi sama Raja.
Gue gak mau kalau Clara tuh hancur nantinya.
Bisa-bisanya tau gak sih si Putri kerja di tempatnya Raja.
Maksud dia tuh apa coba?
Dia mau ngancurin hati gue, ha?
Tega banget bener Putri.
Gue kecewa tau gak?
Gue aja gak tahu Putri kerja.
Apalagi di tempatnya raja.
Gue minta sama lu.
Jangan salah paham dulu sama Putri.
Putri tuh gak tahu kalau misalkan itu tuh rumah raja.
Lo belain dia.
Gue bukannya belain dia.
Tapi gue saksinya sendiri.
Gue yang nganterin ke sana.
Putri tuh butuh kerja.
Alah, paling juga itu cuma akal-akalannya Putri.

Dan dia minta anter sama lo.

Gue minta sama lu jangan salahin Putri terus.
Apalagi kalau misalkan lu tuh cemburu sama dia.
Udah banyak banget beban pikiran dia, tau gak?
Gue cabut dulu ya.
Lu mau ke mana, Wak?
surah apa ini
Kan udah pulang.
Jangan-jangan maling.
Emang gak punya otak lo ya?
Berani lu ke rumah gue lagi?
Gue gak akan pergi kok.
Sampai gue dapet bukti kalau lo itu adalah pelakunya.
Dan gue bakal jauhin lo dari Clara.
Kita lihat aja nanti siapa yang lebih kuat.
Ini rumah gua.
Tapi Bibi udah bayar gue kok.
Jadi gue udah kerja di sini.
Mau pecat gue berkali-kali, gue gak akan pergi kok dari sini.
Gue akan keluar dari rumah ini.
Sampai gue dapet keadilan.
Kalau lo itu emang pelakunya.
Dan gue pengen tahu penyebabnya.
Kenapa lo ngelakuin ini semua ke gue?
Pergi dari rumah gue. Nggak akan. Pergi. Nggak. Pergi. Nggak. Gue Ya. Pergi gue bilang.
Enggak, gue gak mau keluar.
Gue gak mau keluar.
gue gak mau keluar
Kenapa hati gue semakin sakit?
tanya aja sendiri kenapa dia nggak mau pergi dari rumah
Jauh dari sini.
Pergi.
lu gak lihat muka dia lagi
Ngapain?
Denger ya. Kalau lu sampai nyakitin Putri lagi.
Lu berhadapan sama gue. Ngerti lu?
Tenang ya, tenang. Istighfar, Put, istighfar.
Lu juga sih. Kenapa sih lu mau kerja di tempatnya Raja? Hah?